Kita awal informasi pertama seputar politik Pilkada DKI Jakarta yang semakin dinamis dan memanas.
Kami awali CNN Indonesia Prime News akhir pekan kali ini memang dengan update informasi seputar dinamika politik jelang Pilkada DKI.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat enggan berkomentar tentang rencana pinangan dari Gubernur petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dalam Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Jarod hanya menyatakan dirinya adalah milik PDI Perjuangan.
Rencana Ahok yang akan kembali menggandeng Ketua DPP PDI Perjuangan bidang organisasi ini telah beberapa kali disuarakan.
Namun Jarod justru enggan berkomentar banyak.
Ia mengaku ingin fokus melayani masyarakat DKI Jakarta sampai akhir masa jabatannya.
Masih panjangnya proses pendaftaran calon gubernur dan calon wakil gubernur juga menjadi alasan bagi Jarod untuk tidak gegabah.
Jarod menegaskan dirinya merupakan kader PD Perjuangan yang
Akan tunduk pada keputusan partai.
Saya ini ketua PDI loh.
Saya ini salah satu ketua DPP PDI.
Masa nggak tahu Djarot?
Djarot kan berarti ketua DPP PDI.
Ya, ya kan begitu kan?
Djarot punya partai.
Partai punya Jarod.
Jadi Jarod punya
Partai atau partai punya Jarod ya, kita lihat aja nanti.
Sementara hingga kini Basuki Cahayapurnama atau Ahok masih menunggu sikap resmi dari PD Perjuangan dalam menentukan calon wakilnya di pilkada mendatang.
Ia bahkan sempat menyebut Heru Budi Hartono masih memiliki peluang untuk dipilih oleh Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Siapa tahu Bu Mega bilang gini, udah sama Heru nggak apa-apa.
Heru jadi anggota PDIP.
Ini dengan misalnya.
Kita kan nggak tahu.
Saya nggak tahu.
Saya nggak tahu kan.
Dia cuma bertanya sama saya, ada sama Djarot ada masalah apa?
Pak Ahok lo yang pilih-pilih dulu.
Saya bilang nggak ada masalah.